Bantuan kemanusiaan untuk gempa di Sulawesi Tengah terus berdatangan, termasuk dari keluarga calon wakil presiden nomor urut 01 Maruf Amin.
Inilah sejumlah bantuan kemanusiaan yang diberikan keluarga Maruf Amin.
Bantuan logistik berupa tenda, pakaian, dan kebutuhan lainnya ini diserahkan Ma'ruf Amin kepada relawan korban gempa Palu dan Donggala.
Usai menyerahkan bantuan, calon wakil presiden nomor urut 01 ini mengaku bantuan ini merupakan tahap awal dan diharapkan dapat membantu meringankan beban korban gempa, terutama anak-anak.
Bantuan ini secepatnya akan dikirim ke Sulawesi Tengah melalui jalur laut bersama bantuan kemanusiaan lainnya.
Untuk membantu saudara-saudaranya yang ada di Palu dan Donggala serta Sigi.
Dan ini merupakan langkah awal.
Yang mudah-mudahan insya Allah nanti akan diteruskan langkah-langkah berikutnya.
Langkah awal ini sudah merupakan sesuatu yang luar biasa.
Tentu pertama kita harapkan dapat meringankan beban saudara-saudara kita yang ada di Palu, Donggala, dan Sigi.
Kemudian juga memberikan semacam harapan-harapan, semangat baru bagi mereka untuk bangkit.
Supaya mereka tidak terpuruk. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di Posko Rumah Cemara Jakarta. Angga, selamat sore. Hari ini apa yang bisa di-highlight dari agenda
Kediamannya di wilayah Situbondo, dan kemudian tadi pada pukul
Juga sempat juga memberikan atau mengumpulkan bantuan tahap pertama untuk korban gempa dan juga tsunami di Palu, Donggala, dan Sigi.
Dan ini merupakan tahap pertama.
Seperti itu pengumpulan tahap pertama dari pihak keluarga Ma'ruf Amin dan juga relawan-relawan.
Dan nanti ke depan juga menurut Ma'ruf Amin sendiri ini akan terus memberikan bantuan.
Tidak terbatas pada keluarga dan relawan saja, namun juga menerima bantuan dari seluruh masyarakat Indonesia.
Ingin menitipkan melalui Ma'ruf Amin seperti itu.
Lalu setelah kegiatan di sekitar rumahnya.
Sekitar pukul 1 siang tadi hingga pukul 2.
Maruf Amin ini mengunjungi atau melakukan pertemuan.
Dan juga sekaligus menutup agenda rapat pimpinan nasional.
Ikatan Pelajar Putri Nahdlatul Ulama.
Yang lokasinya berada di sekitar wilayah kantor PBNU seperti itu.
Dan tidak lama kemudian Maruf Amin langsung bersiap-siap.
Untuk menuju ke Surabaya.
Informasi yang kami dapatkan memang penerbangan sekitar pukul 4 sore ini.
Dan nanti diagendakan pada pukul 7 malam.
Ini akan bertemu dengan alim ulama se-Jawa Timur di Surabaya.
Jadi memang cukup sibuk Ma'ruf Amin pada saat ini.
Sementara untuk calon presiden yang juga merupakan presiden petahana.
Setelah malam tadi juga mencuri perhatian banyak pihak.
Dengan pembukaan Asian Para Games.
Hari ini memang agenda kegiatannya internal saja.
Karena memang kita tahu bahwa kegiatan Joko Widodo.
Selama seminggu ini cukup padat.
Sempat mengunjungi kembali Palu.
Dan juga persiapan untuk agenda Asian.
Pembukaan Asian Para Games yang dilakukan pada malam tadi.
Dan juga ini jelang pertemuan IMF World Bank yang akan digelar di Bali.
Jadi memang untuk hari ini Presiden Jokowi memiliki agenda internal.
Dan tidak banyak melakukan kegiatan pemilik.
Karena memang masih fokus untuk menangani gempa.
Dan juga korban tsunami di Sulawesi Tengah.
Dan juga untuk persiapan IMF World Bank.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra dari Posko Rumah Cemara, Jakarta.